mungkinkah dia bukan abikara
biar saya bantu
Terima kasih, Syekh.
Aku sudah merasa baikan.
Marilah kita pergi.
Aku juga bingung, adikku.
Dan kita sekarang.
Kalau kita gegabah.
Lepaskan kami dari sini.
Aku jadi tidak tega dengan kalian.
Akan aku lepaskan.
Jangan lakukan itu.
Kami akan disantap oleh ular-ular itu.
Aku mohon kepada kalian.
Kalian jangan lakukan itu.
Kalian ini bagaimana?
Tadi kalian minta dilepaskan.
Sekarang kalian menolak ya?
Kita tinggalkan saja mereka.
Biar mereka mati perlahan-lahan.
Dimangsa ular.
Kalian jangan pergi.
tidak jangan lagi
kalian jangan tentu kacau aku

Bismillahirrahmanirrahim.

Terima kasih, Abikara.
Lagi-lagi, kau sudah menolongku.
Semoga dengan ini kau tidak memusuhiku lagi.
Karena permusuhan tanpa dasar.
Adalah sebuah kesalahan besar.
Asal kau tahu.
Aku bukanlah Abikara.
Yang selama ini kau pikirkan.
Aku adalah manusia.
Yang berasal dari masa depan.
Mereka selalu saja menyerangku.
Tapi aku tidak tega.
Melihat mereka. Aku harus menolong mereka.
Alhamdulillah. Abah. Kamu tidak apa-apa? Iya, Abah. Abikara.
Aku tidak peduli.
Karena tujuan hidupku hanya satu, membalaskan dendamku padamu.
Lebih baik aku mati daripada tidak bisa membalaskan dendamku.
Aku tidak pernah membunuh keluarga. Kau masih.
Saja memaksa. Lagi pula, dendam hanya
Membawa seseorang ke dalam kehancuran. Apakah kau faham itu? Wah!